Jika dibandingkan sebelum underpass ini benar-benar diuji coba ataupun bisa kita lalui bersama.
Yang paling penting saya sih berharap ya untuk aplikasi-aplikasi penunjuk jalan itu sudah update.
Karena biasanya nih ulang simpang susun Semanggi saja.
Masih kurang update ya. Masih kacau gitu, masih kurang update lagi.
Dan diharapkan juga dengan beroperasinya underpass Mampang ini tidak mengalihkan kemacetan ke simpul-simpul yang lain.
Tapi di beberapa titik yang lainnya.
Nah, seperti yang tadi sudah dilaporkan oleh Albi Pratama bahwa selain di Mampang ataupun selain di Matraman,
Selasa pagi kemarin, jalan lintas bawah atau underpass Matraman juga diuji coba dan dibuka untuk kendaraan.
Ya, dan dibukanya underpass Matraman dengan panjang kurang lebih 700 meter ini.
Setelah mengalami penundaan sebanyak tiga kali pada awal April 2018.
Jalan lintas bawah atau underpass Matraman akhirnya diuji coba dan dibuka untuk pengendara pada Selasa pagi pukul 6.30 waktu Indonesia Barat.
Jalan lintas bawah yang menghubungkan Jalan Tambak dengan Jalan Pramuka dan Jalan Matraman Raya ini bisa digunakan satu arah bagi kendaraan yang hendak menuju kedua kawasan tersebut.
Memiliki panjang keseluruhan 700 meter dan lebar rata-rata 7 meter.
Jalan ini bisa mengakomodir kendaraan roda 4 dan sepeda motor.
Sedangkan bus Transjakarta.
Jakarta diarahkan melewati sisi kanan jalan dari underpass Matraman ini.
Memiliki total anggaran biaya sebesar 118 miliar rupiah.
Ada apa aja sih di underpass yang menghubungkan antara Jalan Tambak menuju ke kawasan Pramuka dan juga Jatinegara di kawasan Matraman ini?
Kalau yang saya lihat tadi sih sudah ada papan penunjuk arah, sudah ada marka jalan yang juga sudah disiapkan.
Dan bahkan ada papan penunjuk arah digital di bagian persimpangannya karena memang ini merupakan underpass pertama di Jakarta yang memiliki cabang.
Beberapa lampu penerangan dan lampu hias sudah tersedia di bagian dalam underpass.
Rumah pompa pun telah rampung dikerjakan untuk mengatasi genangan di dalam underpass kala hujan.
Jadi tentunya dengan dibukanya lintas bawah Matraman ini ya.
Kami harapkan kemacetan yang selama ini kerap terjadi di Simpang Pramuka, di lampu merah situ ya.
Itu bisa kita minimalisir, kita hilangkan lah mudah-mudahan ya.
Prediksi saya sih bisa mengurai sekitar 30 persenan lah ya.
Akibat pembukaan jalan lintas bawah ini.
Sejumlah jalan seperti Jalan Proklamasi dilakukan rekayasa lalu lintas dari sebelumnya satu arah menjadi dua arah.
Hal ini mengakibatkan kemacetan di persimpangan Jalan Tambak, Jalan Proklamasi, dan Simpang Megaria.
Yang mengekor hingga Jalan Matraman Raya di sisi timur serta di Simpang Matraman Raya.
Albi Pratama, Jakarta.